masyarakat india yang datang ke medan juga banyak yang beragama islam
Di sebelah kanan gerbang Little India di Jalan Teuku Umar berdiri megah kuil Sri Mariamman. Cagar budaya yang jadi ikon kota Medan ini didirikan pada 1884. Masyarakat keturunan India sekitar kuil maupun dari berbagai daerah di kota

Masyarakat India yang datang ke Medan juga banyak yang beragama Islam, sehingga di kawasan Little India ada Masjid Gaudia di Jalan Zainul Arifin dan Masjid Jamik di Jalan Taruma yang didirikan Yayasan India Muslim Selatan. Masyarakat
Keturunan India yang berbeda agama tetap hidup harmonis.
Cerita kebudayaannya India Muslim udah nggak ada.
Karena mereka takut berbenturan akidahnya ini.
Jadi akhirnya mereka lebih safety.
Udahlah jalankan syariatnya aja.
Tapi kegiatan sosial, keseharian masyarakat, harmonisasinya. Kalau kegiatan sosial
Kalau sosial harmonisasi bermasyarakat, kita tetap sama.
Jadi seperti dulu pembangunan Little India.
Kita dari masyarakat Muslim juga ikut support. Kemudian.
Dulu perkampungan masyarakat India disebut Kampung Keling.
Nama Keling konon diucapkan karena masyarakat India tinggal di Jalan Kalingga.
Namun kata keling dinilai stigma ejekan untuk warga India Tamil yang berkulit hitam.
Tokoh masyarakat keturunan India dan Gubernur Sumatera Utara pada 90-an.
Mengganti nama jadi Kampung Madras.
Ternyata nama ini pun dinilai kurang pas.
Sehingga pada 27 Oktober 2018 diganti menjadi Little India.
Ini teman-teman kita yang Muslim, yang orang India, mereka beribadahnya di sana.
Kalau kita belok sedikit ke Hayam Wuruk, ada gereja sana.
Gereja Hayam Wuruk itu khusus orang-orang India yang Kristen.
Artinya orang-orang India yang ada di Kota Medan ini sudah hidup sejak lama berkolaborasi.
Nah, sudah hidup tanpa intoleran mereka.
Di kawasan Little India Medan, kita dapat dengan mudah menemukan rumah makan,
Kedai atau warung.
Yang menjual aneka kuliner khas India.
Mulai dari sisi kanan Jalan Zainul Arifin, Jalan Cikditiro hingga ke Jalan Taruma.
Termasuk Jalan Pagayuyung.
Sejumlah rumah makan menjajakan kuliner khas India Selatan.
Kampung halaman Shahrukh Khan.
Didominasi dengan menu bercita rasa pedas, aneka menu siap memanjakan lidah.
Dari martabak, kari, nasi biryani, cutlet, vadai, hingga samosa.
Tak lengkap rasanya berkeliling Little India.
Saat ini ada martabak dan nasi biryani.
Rempahnya khas India dengan 10 lebih rempah-rempah.
Aneka kuliner khas India ternyata tidak hanya diburu warga keturunan India dan warga lokal.
Banyak wisatawan asal luar negeri yang singgah ke Medan.
Selalu singgah untuk menyantap hidangan khas India.
Ya, makan atau saya masalah.
Masalah tosai dengan ada sedikit kuah yang lebih tebal itu dengan kentang, dengan sayuran.
Memang dua kali lipat harganya, tapi empat kali.

pedagang pakaian india dan warga lokal yang menjual pakaian khas india yang menjual pakaian khas india pada saat ada pagelaran festival
Juga ditemukan sejumlah toko penjual pakaian khas India. Pada saat ada pagelaran festival,
Pedagang pakaian India dari berbagai tempat di Kota Medan.
Menjajakan dagangannya di stand yang ada.
Kakak suka kalau makanan apa Bu?
Ya, kalau di sini kalau makanan India.
Martabak, mie rebus.
seperti itu sudah helo
Tempat lain yang lebih enak dibanding di sini? Ya biasa.
Meski disebut sebagai Little India.
Sejatinya tinggal sekitar
bermukim di kawasan little india
kesan itu ikut seit dwinga dennon hou setelah awal sepanjang emplean oleh agar akhirnya anak lahi sdp dan keluarga lalu bercintai
Sebagian besar tinggal di permukiman yang berada di belakang pertokoan.
Mereka hidup di kawasan padat penduduk, khususnya di Kampung Sejahtera Kelurahan Petisah Hulu, Kecamatan Perisah.
Sisanya tinggal di Kelurahan Madras Hulu, Kecamatan Polonia.
Antropolog Universitas Sumatera Utara Fikarwin Zuska menilai Little India lahir karena faktor segregasi.
Karena semua kelompok etnis punya posisi tawar yang kuat.
Namun perkembangan kota juga membuat hanya orang yang kuat ekonominya yang dapat bertahan.
Kita berharap itu kan menjadi cagar ya, menjadi cagar budaya.
Itu jangan diganggu lah, biar kayak mana pun itu menyimpan apa ya nilai-nilai ilmu pengetahuan, sejarah, ya kan, kebudayaan, keagamaan.
Mencerminkan apalagi pluralisme dan sebagainya itu sangat.
Berbagai kegiatan kebudayaan rutin digelar di Little India Medan.
Salah satunya Festival Thaipusam.
Masyarakat keturunan India dari Kota Medan dan sekitarnya berkumpul sejak pagi hingga malam.
Meramaikan rangkaian acara.
Perayaan menyambut hari kemenangan Dewa Murga dilakukan dengan pertunjukan kesenian, musik, dan tari.
Termasuk pawai kereta kencana atau disebut ratham.
Kereta kencana ini berasal dari India.
Pawai kereta kencana berusia hampir 1,5 abad ini menjadi puncak perayaan Thaipusam di Medan, Sumatera Utara.
Festival kali ini akan mengelilingi The Little India sebagai bukti eksistensi keturunan masyarakat India di Indonesia.
Agus Pratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.